Sebuah tas mencurigakan berwarna abu-abu ditemukan di pintu masuk Gereja Bethel Indonesia di Depok, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Mengantisipasi hal yang tidak diinginkan, tim Gegana Kelapa II Depok dikerahkan untuk melakukan penyidikan dan pemeriksaan.
Petugas kepolisian Polres Metro Depok yang mendapatkan laporan langsung melakukan sterilisasi di lokasi penemuan.
Tim penjinak bom dari Gegana Brimob Kelapa II Depok langsung melakukan pemeriksaan dengan menggunakan alat detektor logam untuk memastikan isi tas.
Setelah lebih dari 2 jam pemeriksaan, petugas memastikan tas tersebut tidak berisi bahan berbahaya atau peledak.
Guna kepentingan penyidikan, 3 saksi telah diperiksa petugas.
Sementara tas tersebut dibawa untuk diperiksa lebih lanjut.
Kita menduga ini ada berisi bahan berbahaya yang bisa mengganggu pelaksanaan kegiatan ibadah atau kegiatan masyarakat yang lainnya.
Kemudian kita panggil, kita undang rekan-rekan kita dari Gegana, Jihandak untuk melakukan penanganan terhadap penemuan tas tersebut.
Setelah dilakukan pemeriksaan sesuai dengan SOP, ternyata tas tersebut hanya berisi buku-buku saja.
Puluhan anggota Banser Jawa Timur Selasa sore turut menjaga keamanan di Gereja Betani di Jalan Nginden Intan Timur.
Pengamanan di depan gereja ini merupakan bentuk toleransi antar umat beragama dan kemanusiaan.
Setiap kendaraan bermotor dan mobil yang hendak masuk ke Gereja Betani, Jalan Nginden Intan Timur ini harus melalui pemeriksaan yang dilakukan Kelurahan Banser Jawa Timur yang berjaga di tempat tersebut.
Selain itu, para banser juga mengatur jalannya lalu lintas agar tidak macet saat pelaksanaan Natal.
Wakil Protokoler Banser Jawa Timur mengatakan, pengamanan dan penjagaan di Gereja Bethany merupakan bentuk toleransi antar umat beragama.
Total personel yang dikerahkan di Surabaya sekitar 145 personil dan di Gereja Betani ada sekitar 45 personel.